Sekarang waktunya mengisi perut, ada sate padang, hotdog, tinggal pilih.
Kemudian yang kedua melibatkan uang tunai.
Ceruk elektoral mana yang akan kita sasar.
Baru saja Bapak juga katakan bahwa harus ada.
Untuk tidak menyalahkan, untuk tidak mengungkit-ungkit lagi, sekali lagi saya bilang gitu.
Artinya dia ingin meraih apa pun yang di atasnya.
Nah, itu terus dari kategori digital transformation.
Tapi tadi Anda mengatakan sempat apakah ini ada potensi penahanan, Mas?
Di sekolah-sekolah. Terima kasih, Mbak. Terima kasih masukannya. Terima kasih. Selamat siang, Pak Baskara.
Biar tahu keberadaan babi, di mana babi berada.
Jadi dari kemarin sih kita kebetulan selama kita